Menteri Pertahanan Prabowo Subianto tampak mesra dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Saat mendampingi agenda Presiden Joko Widodo di Kebumen, Jawa Tengah.
Kebersamaan ini ditafsirkan sebagian pihak menjadi sinyal presiden.
Menduetkan keduanya dalam kontestasi Pilpres mendatang.
Bagaimana dengan parpol yang sebelumnya sudah mengkode ingin mengusung Ganjar?
Apakah sinyal perjodohan ini akan merubah peta koalisi hari ini?
Dan untuk menjawabnya sudah bersama kami pertama Wakil Ketua Umum DPP PAN, Viva Yoga Mauladi.
Dan Direktur Eksekutif Voxpol Center Pangi Syarwi Chaniago.
Selamat malam Mas Yoga dan juga Mas Pangi.
Malam Mas Bram, malam Mas Viva.
Baik, tentu harapannya dalam kondisi yang baik.
Mas-mas kalian, saya akan ke Mas Yoga terlebih dahulu begitu.
Kalau kemudian pada Rakornas kemarin Pak Zulhas sudah mengatakan kode dan menyebutkan dua nama yaitu Ganjar Erik.
Begitu. Bagaimana dengan kondisi hari ini?
Ini tadi sudah.
Selfie bersama sudah, sumringah bersama sudah, saling interaksi yang sepertinya akrab begitu ya.
Apakah ini kemudian akan merubah pilihan PAN begitu?
Yang penting Ganjar tapi pasangannya siapa pun bisa.
Menjadi calon presiden dan wakil presiden Indonesia itu amat susah.
Pertama, harus didukung oleh partai politik yang lolos parliamentary threshold 4%.
Harus lolos di Senayan.
Sesuai dengan pasal 222 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Nah, penentuan pasangan calon capres cawapres itu adalah tergantung partai politik yang berkoalisi ataupun tidak.
Partai Amanat Nasional telah berkoalisi dengan Partai Golkar dan P3.
Dengan demikian telah memenuhi.
Persoalan nanti yang akan diusung secara resmi masing masing anggota KIB.
Itu akan diputuskan oleh Ketua Umum Zulkifli Hasan, Pak Airlangga Hartarto, dan Pak Mardiono.
Aspirasi kemarin di Jawa Tengah pada waktu rakor pemenangan pemilu adalah sebagian besar.
Partai Amanat Nasional Jawa Tengah, NTT, Papua.
Menyuarakan aspirasi untuk mendukung Mas Ganjar dan Erick.
Nanti kita tampung di DPP PAN.
DPP PAN akan menetapkan secara resmi nantinya.
Siapa pasangan calon yang akan diusung oleh Partai Amanat Nasional.
Dan dibawa ke rapat KIB, dan KIB akan diputuskan secara kolektif kolegial.
Bersama dengan Partai Golkar dan P3.
Untuk menentukan pasangan calon yang resmi.
Kalau sekarang fenomena ada Pak Prabowo, kemudian Mas Ganjar, dan Pak Presiden.
Yang sedang panen raya.
Ya bisa ditafsirkan macam-macam.
Karena Pak Prabowo adalah menteri yang masuk di kabinet.
Meskipun pada pemilu 2019 yang lalu kalah.
Atas akomodasi politik dari Pak Presiden Jokowi.
Kemudian masuk menjadi menteri di kabinet.
Soal siapa nanti dari Partai Gerindra pun juga belum menentukan siapa apa namanya.
Koalisi dari Partai Gerindra.
Apakah PKB atau ada yang lain.
Baik, Mas Yoga, tapi kalau saya mengutip
Kemudian Pak Zulhas kemarin bicara di Rakornas.
Katanya sebagai panglima perang ini harus tunduk taat pada perintah panglima tertinggi.
Kalau kemudian kita membaca ini jangan-jangan semacam sinyal duet dari Pak Jokowi.
Untuk kemudian Pak Ganjar dan juga Pak Prabowo.
Ini PAN akan mengikuti yang mana?
Mengikuti yang pengarahan dari pangtinya atau kemudian tetap pada KIB-nya?
Ini mengancam KIB nggak sih, Mas Yoga?

Antara KIB dengan Pak Presiden Jokowi.
Bukan, karena KIB itu adalah partai politik yang masuk sebagai koalisi pemerintah. Pertama ya.
Yang kedua, Mas Ganjar itu adalah kader PDI Perjuangan.
Pan sangat memahami untuk tunduk patuh pada fatsun politik.
Tergantung kepada keputusan dari Ibu Megawati dalam proses internal PDI Perjuangan.
pan tidak diberi pengetahuan
Tidak ikut campur di dalamnya.
Dan PAN akan menghormati.
Apa pun keputusan dari.
PDI Perjuangan. Intinya bahwa.
Karena ini adalah KIB.
Yang sudah memenuhi.
Bagian dari pemerintah. Sinyalnya ndak rancak.
Pasangan calon dari.
KIB harus dapat.
Yang berkelanjutan dari pemerintahan.
Baik, baik. Saya akan
Tanyakan kepada Mas Pangi seperti apa?
Melihatnya? Apakah kemudian
Kita bisa setuju bahwa.
Ini menjadi sinyal yang kuat dan.
Seberapa berpotensial merubah
Peta koalisi hari ini, Mas Pangi?
Baik, sepertinya kami ada.
Gangguan sambungan, saya akan kembali ke Mas Yoga.
Mas Joko, tapi begini, ketika.
Kemarin kita juga mendengarkan statement dari.
Ketua MPP P3 begitu, Mas.
Hingga hari ini KIB sebetulnya rasanya.
Belum beranjak ke mana mana begitu.
Karena masing-masing sudah punya calon.
Apalagi kemarin di Rakornas PAN sudah.
Mengatakan atau mengkode.
Ganjar Erick begitu. Nah.
Apakah ini tidak kemudian.
Semacam stagnansi dan.
Tidak ada langkah ke mana mana begitu, Mas?
Pernyataan Mas Romi itu.
Bukan atas nama institusi.
Dan Mas Romi tidak aktif.
Mungkin karena sudah lama istirahat.
Sehingga kurang memahami dinamika.
KIB itu adalah solid, kompak.
Dan proses untuk.
Di dalam gerak langkah karena.
Kesadaran sejarah dan cita-cita itulah.
Yang mempererat dan.
Sekarang sudah ada platform.
Dan program akselerasi.
Siapa nanti yang dipasang di KIB?
Itu harus menang.
Untuk 10 tahun ke depan.
Kerja KIB dapat.
Terrealisasi dalam proses.
Perubahan pembangunan yang berkelanjutan.
Sekarang ini kita masih.
Calon-calon dari anggota KIP.
Sendiri sambil memonitor.
Jadi kalau kemudian sekarang belum diputuskan.
Belum, tidak berarti.
Stagnan, potensi terbelah.
Potensi apa namanya.
Terbelah, rusak, kemudian.
Bubar, tidak seperti itu.
Mas Yoga, tapi kalau kemudian Anda katakan.
Dari internal begitu.
Tapi kemarin di Rakornas jelas Pak Zulhas.
Mengatakan Ganjar dan Erick begitu.
Ini kan menjadi kontradiktif.
Dan pertanyaan publik juga, mengapa dua nama ini bukan.
Kemudian dari internal ketiga partai begitu.
Tidak kontradiktif karena mekanisme.
Internal Partai Amanat Nasional itu.
Setiap wilayah dan daerah.
Mengusulkan aspirasi masing-masing.
Seperti di Jawa Tengah mengusulkan Mas Ganjar dan Erick.
Nanti ditampung di DPP PAN.
Dan akan diputuskan oleh Ketua Umum Bang Zulkifli Hasan.
Untuk dibawa ke rapat KIB.
Tentunya Golkar juga punya pasangan lain.
P3 juga pasangan lain, tetapi nanti di rapat KIB.
Akan diputuskan secara kolektif, kolegial.
Musyawarah mufakat tanpa voting.
Baik, saya akan tanyakan bagaimana.
Pandangan Mas Pangi begitu.
Kalau hari ini kita melihat ada beberapa premis.
Paling tidak kemudian kemesraan interaksi Pak Prabowo.
Dan juga Pak Ganjar ini menjadi premis lain.
Kemudian hingga saat ini KIB belum ada nama.
Menjadi premis yang lainnya begitu.
Bagaimana Anda melihat ke depannya?
Seberapa masih optimis dan potensial?
Kemudian KIB akan tetap dengan.
Rel dan jalur yang sama begitu, Mas Pangi?
Iya, Mas Bram, pertama.
Saya melihat secara historikal memang.
Tidak ada koalisi di Indonesia itu yang solid.
Kenapa saya bilang begitu?
Karena basis koalisi kita itu lebih kepada.
Berkoalisi karena figur.
Dan tidak berbasis ideologi atau platform.
Atau programatik yang lebih konkret.
Coba sekarang Mas Bram ya.
Kita buka di meja ini, mana programnya?
Yang betul-betul kita clear di sini bahwa.
Lem perekat koalisi itu betul-betul clear di situ.
Maka saya mencermati ini koalisinya sangat pragmatis.
Bagaimana menang, bagaimana kadernya untuk diusung.
Itu clear bahwa koalisi kita tidak historikal.
Yang dikatakan selama ini koalisi itu solid.
Itu menurut saya tidak relevan.
Gampang sekali mengalami petahan di tengah jalan.
Gampang kemudian meninggalkan.
Bahkan mungkin lem perekatnya nggak kuat gitu.
Karena hanya berbasis tadi itu.
Yang kedua adalah, Mas Bram.
Basis koalisi kita itu lebih kepada basis.
Apa namanya, mestinya kan kader ya.
Nah, kalau berbasis kader,
Yang diusung di partai koalisi itu adalah kader.
Karena kader itu menjadi penting.
Partai misalnya seperti Golkar atau PAN misalnya.
Kader sudah luar biasa berjuang sebagai petarung di lapangan.
Tiba-tiba seperti Golkar.
Dia harus mengkampanyekan Pak Prabowo.
Dan itu jelas kader Gerindra.
Di mana kemudian cara berpikir ini saya bisa masuk akal gitu.
Bahwa ini mental bertarung.
Kalau partai ini memanfaatkan kalender momentum pemilu serentak ini.
Partai itu akan mendapatkan kemenangan.
Dan tidak main-main.
Dan yang menjadi saya menurut saya.
Sangat lucu dan ajaib.
Partai tidak memanfaatkan ini.
Karena besok orang memilih figur.
Kemudian memilih partai.
Kalau figur ketua umumnya menjadi calon presiden itu.
Kuat misalnya seperti Airlangga Efek.
Atau Pak Zulkifli efek.
Atau Pak Mardiono efek.
Itu akan membantu elektabilitas partai.
Dan membantu juga kader-kader berjuang di daerah-daerah.
Nah, momentum ini.
Waktu yang tepat ini.
Tidak diambil oleh partai politik.
Justru hari ini banyak partai politik.
Yang kemudian tidak mengusung kadernya sendiri.
Dan ini yang menurut saya sangat.
Pada partai politik itu adalah rahim lahirnya pemimpin.
Nah, kalau soal menang dalam pemilu.
Oke, kalau begitu kemudian kita masukkan dalam konteks KIB begitu.
Ketika pada Rakornas di akhir Februari kemarin.
Pan sudah mengatakan, sudah mengkode sekali lagi.
Nama Ganjar Erick.
Tapi kemudian hari ini kita lihat.
Ada kemesraan lain begitu.
Apakah kemudian nanti akan berubah ininya, arahnya begitu menurut Anda?
Kalau menurut saya, Mas Bram,
Kenapa sejauh ini belum ada KIB cawapresnya?
Kenapa tidak diumumkan ya?
Memang KIB tidak punya capres dan cawapres gitu.
Nah, kalau misalnya mereka punya capres dan cawapres.
Ada misalnya anggaplah Pak Erlangga.
Saya hormat kepada Pak Erlangga atau Golkar.
Karena sampai sejauh ini.
Mereka masih konsisten.
PKB adalah Caimin, Golkar adalah Erlangga.
Nah, soal kemudian ini jadi atau tidak jadi.
Soal kemudian capres ini kemudian menang atau kalah.
Tapi kalender pemilu serentak ini.
Ketua umum partai itu mestinya maju. Yang
Mohon maaf saya tidak menyinggung Mas Viva.
Yang aneh menurut saya justru.
Pan. Saya nggak menyebut siapa yang menyampaikan bahwa kami akan tunduk.
Yoga begitu, konfirmasi begitu, Mas.
Ketika ada statement tunduk dan taat kepada.
Panglima tertinggi atau Pangti.
Yang disebutkan Pak Zulhas.
Ya anggaplah PAN berkoalisi dengan pemerintah.
Sudah membantu program program pemerintah.
Mengamankan Pak Jokowi di parlemen.
Tapi tiba-tiba seorang ketua umum.
Ngomong otoritas seperti itu.
Tapi mungkin sah sah saja.
Bahwa ada panglima tertinggi di PAN.
Tapi menurut saya ketika muncul.
Nama Ganjar Erlangga.
Ganjar Erick itu sudah tidak relevan lagi.
Dipertahankan KIB ini.
Kita konfirmasi ke Mas Yoga.
Kemudian Erick juga nggak ada kader KIB.
Baik, Mas Yoga, seperti apa?
Mas Yoga mengomentarinya?
Mas Pangi tidak usah kaget menghadapi.
Jadi harus melihat.
Panggung depan dan panggung belakang politik.
Kalau tidak bisa membedakan.
Nanti terkaget-kaget seperti Mas Pangi. Ya.
Jadi soal koalisi itu ada dua jalan, Mas.
Satu, pendekatan figur.
Dan dua pendekatan platform.
KIB tidak pada pendekatan figur.
KIB itu pada pendekatan platform.
Buktinya, platform sudah ada.
Program sudah ada.
Namanya program akselerasi transformasi ekonomi nasional.
nah siapa nanti
yang akan membuat
Siapa nanti?
Pasangan calon presiden dan calon.
Wakil Presiden yang dapat.
Untuk merealisasikan platform.
Dan program paten.
Dari KIB inilah.
Nanti yang akan diusung.
Untuk 10 tahun ke depan.
Baik, Mas Yoga, kalau kemudian.
Tadi disebut hanya berdasarkan.
Hanya kemenangan saja.
Begitu tujuannya, PAN bagaimana menanggapi itu?
Nah, terus yang kedua.
Koalisi itu kan harus menang.
Jadi kalau koalisi
Tidak menang, buat apa kita berkoalisi?
Jadi harap dibedakan ya.
Perspektif ideologis berdasarkan
Kepada platform dan program partai.
Dan yang kedua,
Strategi elektoralnya itu setiap
Koalisi, setiap partai politik.
Ingin memenangkan pemilu, baik pemilu.
Legislatif yang diukur.
Dari pencapaian kursi di DPR.
Dan yang kedua,
Menang pemilu presiden. Nah,
Untuk itu tentunya ada ukuran-ukuran.
Yang rasional tentang.
Dan lain sebagainya.
Nah, kenapa itu penting?
Karena politik Indonesia itu.
Politik rasional. Baik, Mas Yoga, artinya.
Idealnya begini. Hingga saat ini.
Apa pun kemudian tafsir premis yang kemudian.
Publik baca begitu, KIB masih.
Menyatakan masih mengklaim.
Solid begitu ya, meskipun.
Belum ada nama yang kemudian diflorkan ke publik.
Kompak, tumbuh dari kesadaran.
Sejarah dan sudah.
Memiliki platform dan program.
Kerja, bukan pada pendekatan.
Figur, tapi pendekatan kepada.
Proses ideologis yang disusun.
Dari platform dan program kerja.
Saya akan tanyakan ke menyusun koalisi itu.
Ada dua jalan itu.
Baik, Mas Pangi, terakhir singkat saja ketika
Pendekatannya ternyata beda begitu.
Melalui platform bukan kemudian figur.
Seperti apa? Singkat.
Ya, Mas Bram.
Ya, silakan Mas Pangi, singkat saja. Terakhir.
Ya, pertama adalah.
Saya memahami juga, saya sebagai ilmuwan.
Politik, pendekatan saya ngajar.
Programatik atau kebijakan.
Saya memahami itu, tetapi.
DNA koalisi kita itu adalah.
Transaksional pragmatis. Maka yang
Disampaikan oleh Mas Viva tadi.
Tapi jangan lupa prestasi.
Partai yang paling hebat itu adalah bagaimana.
Partai itu menang pemilu. Nah, bagaimana
Partai menang pemilu, saya nggak tahu rumusnya, Mas.
Mas Viva ini mungkin dengan.
Mengusung Pak Prabowo, PAN menang.
Mungkin dengan mengusung Mas Ganjar.
Saya nggak tahu gitu basisnya.
Kan setiap orang punya pendekatan berbeda-beda.
Tetapi basis koalisi.
Yang paling bagus itu adalah.
Memang adalah figur.
Nah, tetapi figur itu lem perekatnya nggak kuat.
Ini yang terjadi hari ini.
Muncul nama Ganjar Erlangga.
Ganjar Erlangga masih oke.
Ini Ganjar Erick makin nggak jaka sambung.
Ini menurut saya bagaimana fatsunnya.
Ini nggak serius gitu. Jadi saya katakan.
Ini koalisi ya menurut saya.
Tinggal dibubarkan saja karena.
Memang tidak ada calon presiden yang potensial.
Mas Yoga singkat saja terakhir.
Singkat saja Mas Yoga terakhir.
Belum ada keputusan resmi.
Belum ada keputusan resmi.
Dari Partai Amanat Nasional, dari Golkar.
Maupun dari P3.
Yang belum titik tapi masih koma.
Tunggulah, sabarlah dulu.
Jadi kapan kira-kira publik proses-proses.
Bisa menunggu dan nama itu.
Keluar dari KIB, Mas?
Pokoknya sebelum.
Pendaftaran resmi di KPU.
Seluruh partai politik akan.
Mendaftarkan pasangan calon.
Ke KPU secara resmi dan KIB.
Tetap solid, pendekatannya.
Bukan pada figur, tapi pendekatan pada.
Platform dan program kerja siap.
Nanti pasangan calon yang bisa memenuhi.
Program kerja, itulah yang nanti kita pilih.
Dan harus menang. Baik.
Mas Yoga, kita akan tunggu seperti apa, siapa kemudian yang akan.
Dicalonkan KIB, apakah kemudian KIB akan
Solid seperti yang kemudian Anda klaim.
Untuk hingga sampai Oktober di pendaftaran 2022.
dua ribu dua puluh tiga ini terima kasih atas waktu anda
Waketum DPP PAN Viva.
Yoga Mauladi serta Direktur Eksekutif.
Telah bergabung bersama kami. Terima kasih, selamat.
Terima kasih.
Malam Mas Bram, malam Mas Pipa.
Salam sehat, salam hormat.
Ngopi dulu nanti ya, ngopi di Jakarta.